Sementara seorang ibu parubaya penyandang masalah kesejahteraan sosial atau PMKS di
Kota Bogor, Jawa Barat kedapatan memiliki setumpuk perabotan dan uang tunai jutaan rupiah. Tak hanya
Itu, saat dievakuasi petugas Dinsos dari kolong JPO Jalan Raya Veteran, petugas pun menemukan
4 lembar STNK motor hingga cek senilai 1,3 miliar rupiah di dalam tas ibu tersebut.
Dari pemeriksaan, keluarganya diketahui tinggal di rumah layak huni di kawasan Rumpin dan memiliki
Sejumlah kendaraan. Hasil evakuasi dan hasil assessment dari psikolog kita yang kita punya di Dinas Sosial.
Butini ini terindikasi dengan ODGJ atau orang dengan gangguan jiwa.
Sebelumnya ibu parubaya ini sudah 3 kali terjaring razia, namun ia tetap membandel. Diketahui
Ibu bernama Tini ini sudah 1 tahun tinggal di kolong jembatan bersama anaknya. Petugas kemudian
Membawa Ibu Tini ke RSMM untuk diperiksa secara medis dan kejiwaan. Tim Liputan CNN Indonesia.